Senin malam antrean dan kemacetan di ruas jalan tol Cikampek kembali terjadi.
Selain jumlah kendaraan dan banyaknya aktivitas di sejumlah rest area,
Pertemuan arus masih menjadi pemicu kemacetan ini.
Antrean dan kemacetan kembali terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Dari arah Cikampek menuju Jakarta Senin malam.
Kemacetan disebabkan masih tingginya jumlah kendaraan para pemudik.
Balik dari arah Cirebon, baik yang melintas tol Cipali.
Maupun dari arah Pantura menuju Jakarta via tol Cikampek.
Kemacetan juga diperparah aktivitas di sejumlah rest area.
Dan adanya pertemuan arus di ruas jalan tol Cikampek ini.
Namun meski mengalami kemacetan hingga beberapa kilometer,
Pihak kepolisian tidak melakukan rekayasa arus.
Seperti memperlakukan sistem kontraflow atau pengalihan arus.
Polisi hanya berfokus pada pengaturan keluar masuk kendaraan di sejumlah rest area.
Sementara itu sejumlah kendaraan besar sudah terlihat memasuki jalur tol.
Meski pembatasan masih berlaku.